Botol kecap ngapain sih duduk di sebelah gue?
Awas ya sampai lo ganggu.
Gue tuh gak mau bikin masalah kok sama lo.
Gue tuh mau bikin cerita cinta sama lo yang unik, romantis, yang sweet, gak terlupakan.
Yang bisa dicetak jadi sejarah.
Terus jadi banyak orang yang tahu.
Peringatan kedua ya. Sakit.
Kita kan masih ada misi nyari petunjuk buat ngebuktiin kalau kerupuk kulit ini nggak salah.
Gue pengen ngajakin kerupuk kulit buat nge-spy rumah Arin pulang sekolah nanti.
Gimana ya cara gue bilangnya ya?
Si botol kecap emang bener-bener nyebelin ya.
Ngapain coba dia ngeliatin gue sambil gak bisa diem kayak gitu?
Udah kayak belatung nangka tau gak sih dia?
Udah dua kali diperingatin sama Bu Vivi.
Dasar kerupuk kulit, pakai acara nutupin gue sama bukunya lagi.
Kalau begini kan gue jadi gak bisa kasih kode-kode sama dia.
Ini lagi, pake nyolek-nyolek gue segala.
Aduh, kerupuk kulit masih nggak.
Sadar juga ya kalau gue mau ngomong penting.
Pakai cara apa lagi ya?
Ya nggak mungkin kan?
kalian berdua keluar dari sini
dari tadi berisik banget ya
balikin ini dulu
Gak lucu. Au. Kalian.
Berisik banget.
Maaf ya, Bu. Au. Bu. Balik.
Coba angkat deh. Belum.
Mana e? Nah, ini HP gue. Oh iya. Guys, HP gue udah ketemu. Itu.
Gua nggak bodoh buat nyimpen HP butut itu di tangan gua.
Sekarang gue minta sama kalian, buang HP ini ke tempat tadi ya.
Karena itu penting.
Supaya anak-anak IPS gak bisa nuduh kita yang ambil HP ini dan nyebarin videonya.
Pintar juga lo ya.
Terbukti kan? Bukan gua atau teman-teman gua yang nyuri HP-nya.
Terus yang nyebarin videonya siapa dong?
Yang pasti bukan gue ya.
Videonya aja kesebar setelah HP gue hilang.
Eh, yang jelas bukan kita, ya.
Jadi lo pada nggak bisa duduk sembarangan.
Oke, gue ngaku salah.
Ardi, gue minta maaf sama lo.
Lain kali kalau lo marah pakai otak, jangan pakai otot.
Udah lo gak usah pikirin omongan si Ardi.
Gak ada gunanya juga.
Batul itu, kawan.
Anggap saja toh, dia punya mulut itu sampah.
Jadi yang keluar dari dia punya mulut itu adalah sampah busuk yang tidak penting.
Dan ingat ya, jangan sampai sampah busuk itu bikin ale punya hati itu kotor.
Terus siapa dong yang nyebarin videonya kalau bukan gengnya Aldino?
Yang pasti bukan kita. Hei, kerupuk kulit. Ih, nang.
Itu kan cuma pakai bunga doang, tapi lu juga ngejeritnya lebay deh. Tuh, tuh, tuh, udah salah, malah ngeles, malah gue yang disalahin coba.
Lagi lu tau gak sih, gue tuh habis baca anatomi laba-laba.
Lu bayangin aja abis baca anatomi laba-laba, ada yang kayak megang-megang lutut lo.
Ya gue takut lah, gue kira laba-laba, gimana sih lu?
Lu aja yang suka bikin orang susah sama lu, nyebelin.
Ya udah, lagian lu juga sih jangan nyalahin gue doang.
Gue tuh dari tadi kodein lu tau gak?
Kita itu kan harus nyelesain misinya dari Pak Togar, oke? Tentang Arin nih.
Tapi lu dikodein gak paham-paham juga.
Gini aja asik nutup pakai buku.
Ya nggak gitu juga dong caranya, botol kecap.
Udah lo pergi sana ah. Nyebelin banget lo.
Kok malah ngusir gua?
Terus mau diapain?
Mau suruh lo stay di sini? Ogah, yaudah gue yang pergi nih.
Gua gak tahu. Maaf sih.
lu tak buti
gue bisa cari sesuatu

gue bisa cari sesuatu gue gak usah
Sendiri, gak perlu lo.
Kerupuk kulit kalau marah-marah jangan lama-lama ya, nanti pulang bareng gue.